Kementerian Ketenagakerjaan membuka opsi menyicil pemberian tunjangan hari raya atau THR tahun ini bagi perusahaan swasta.
Usulan ini berlaku bagi perusahaan yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Pengupahan Direktorat Jenderal Pembinaan Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Tenaga Kerja,
Kemnaker Dinas Titus Jagos Witani menyatakan opsi ini masih dipelajari lebih lanjut.
Saat ini, Kemnaker juga tengah mengkaji dan mengevaluasi sistem pembayaran THR tahun lalu.
Kemnaker menargetkan kebijakan terkait pembayaran THR akan selesai pada awal Ramadan mendatang setelah koordinasi dengan kementerian lembaga dan seluruh pihak.
Di sisi lain, pihak pekerja mendesak agar pemerintah membuat kebijakan agar pembayaran THR tahun ini tidak dicicil.
Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia atau ASPEK, Mira Sumirat.
Mengancam akan melakukan aksi besar-besaran jika pemerintah memperbolehkan pengusaha mencicil THR seperti tahun lalu.
Mira mencatat masih banyak perusahaan yang belum menyelesaikan cicilan THR tahun lalu.